Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Hakim Pengadilan Negeri Balikpapan, Kalimantan Timur atas nama Kayat sebagai tersangka kasus suap.
Kayat diduga meminta uang untuk membebaskan terdakwa yang sedang menjalani persidangan.
Selain Kayat, dua orang lainnya juga ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus yang sama.
Permintaan keterangan, setelah kita melakukan permintaan keterangan dalam batas waktu 24 jam, mulai dari kemarin di Balikpapan sampai dengan hari ini.
Sesuai dengan yang diatur oleh KUHAP, dan siang tadi kami melakukan gelar perkara.
Maka kami menetapkan tiga orang sebagai tersangka.
Yang pertama sebagai penerima suap adalah KYT, hakim pada Pengadilan Negeri Balikpapan.
Sedangkan pemberi suap.
Adalah SDM dari pihak swasta dan JHS seorang advokat atau penasihat hukum.
Pasal yang disangkakan sebagai pihak yang diduga sebagai penerima.
KYT disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau huruf B atau huruf C atau pasal 11 Undang-Undang.
Nomor 31 Tahun 1999.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Sedangkan pihak yang diduga sebagai pemberi.
SDM dan JHS disangkakan melanggar pasal 6 ayat 1 huruf A atau huruf.
Atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 19.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Dan untuk mengelaborasi lebih jauh sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di gedung KPK Jakarta.
Arman, selamat malam.
Ini setelah KPK menetapkan KYT sebagai tersangka.
Begitu ya, Hakim Pengadilan Negeri Balikpapan.
Sebenarnya barang bukti yang ditemukan oleh KPK ini berupa apa dan dalam kasus apa sebenarnya Hakim KYT ini terjerat dalam kasus menerima suap yang diberikan oleh pihak-pihak tertentu?
Baik, selamat malam Reinhardt.
Memang sebelumnya Komisi Pemberantasan Korupsi telah menerima informasi ataupun juga aduan dari sejumlah masyarakat.
Terkait adanya upaya tindak pidana korupsi yang melibatkan lima orang dalam operasi tangkap tangan kemarin.
Di mana dalam tangkap tangan kemarin juga KPK mengamankan 5 orang.
Yang tadi sudah disebutkan, yaitu Hakim KYT, Hakim Pengadilan Negeri Balikpapan, Kalimantan Timur.
Kemudian juga ada Sudarman atau SDM selaku pengusaha properti.
Kemudian juga ada Johnson Siburian selaku advokat atau pengacara dari SDM.
Kemudian juga ada satu orang panitera Fahrul Azami dan satu orang rekan pengacara dari Johnson Siburian yaitu Rosa Isabella seperti itu.
Kelima orang yang diamankan dalam OTT ini diduga ataupun juga diketahui oleh KPK terlibat sebuah persekongkolan.
Agar supaya terjadi upaya penyuapan atau menyogok.
Hakim Kayat Pengadilan Negeri Jakarta, Pengadilan Negeri Balikpapan, Kalimantan Timur maksud kami.
Agar supaya Kayat atau Hakim Kayat membebaskan Sudarman dalam dugaan ataupun dalam kasus persidangan pada Desember 2018.
Terkait dengan pengurusan dokumen palsu atas beberapa bidang tanah yang berada di Kota Balikpapan, Kalimantan Timur seperti itu.
Ada pun barang bukti yang diamankan oleh KPK dalam operasi tangkap tangan kemarin.
Yaitu uang berjumlah 100 juta rupiah dalam tas kresek berwarna hitam.
Kemudian juga ada uang tunai sejumlah 28,5 juta rupiah dalam tas hakim.

Juta rupiah merupakan uang muka ataupun juga fee daripada.
Sebagian fee dari 500 juta yang diminta oleh Hakim KYT kepada Sudarman agar ia bebas dalam sidang pada Desember 2018 yang lalu.
Di mana sidang tersebut setelah sidang, maksud kami, Hakim KYT bertemu dengan pengacara Sudarman.
Yaitu Johnson Siburian.
Dan mengatakan bahwa apabila kliennya ingin bebas daripada tuntutan ini,
Maka ada fee yang ditawarkan sebanyak 500 juta rupiah oleh Hakim KYT kepada Sudarman.
Pada saat diminta uang 500 juta rupiah pada saat itu ternyata Sudarman belum langsung mengiyakan.
Karena memang pada saat itu Sudarman belum memiliki cukup uang untuk menyanggupi permintaan dari majelis, dari hakim KYT maksud kami.
Sehingga Sudarman lewat pengacaranya Johnson Siburian menawarkan penawaran kepada Hakim KYT.
Pada saat itu agar supaya dipegang berupa jaminan sertifikat tanah daripada Sudarman.
Karena pada saat itu Sudarman sedang melakukan transaksi jual beli tanah.
Apabila tanahnya laku atau sudah terjual, maka uang atau fee 500 juta yang dimintakan akan diberikan.
Nah, setelah pembacaan tuntutan pada Desember 2018 yang lalu.
Ternyata Sudarman divonis atau diputus bebas seperti itu oleh hakim.
Sehingga pada sebulan setelah Desember, yaitu Januari 2019.
Kembali Hakim KYT atau Hakim Kayat meminta uang kepada Johnson Siburian.
Namun pada saat itu ternyata pengacara Johnson Siburian dan juga kliennya Sudarman.
Belum langsung menyerahkan uang atau fee yang dimintakan oleh KYT.
Sehingga beberapa bulan kemudian masalah ini masih tetap ditunggu oleh hakim KYT.
Dan terjadi pertemuan berikutnya seperti itu.
Pertemuan selanjutnya berada atau berlangsung pada 1 Mei 2019.
Johnson Siburian bertemu dengan Hakim KYT di Pengadilan Negeri Balikpapan.
Di mana dalam pertemuan tersebut Hakim Kayat mengatakan bahwa ia akan segera pindah ke Sukoharjo.
Dan ia langsung meminta oleh-oleh atau janji yang dijanjikan oleh Sudarman.
Kemudian pada 2 Mei keesokan harinya 2019.
Johnson Siburian menyampaikan kepada Sudarman agar menyiapkan uang.
nah pada saat itu pada dua mei dua ribu sembilan belas
dimana pembeli yang sudah membeli tanah daripada sudarman sudah menyerahkan uang

Sudarman, sehingga Sudarman bisa langsung menarik uang.
sehingga sudarman bisa langsung menarik uang berjumlah dua ratus lima puluh juta di salah satu bank di balikpapan
Di mana uang 250 juta ini dipecah begitu.
Di mana 200 juta dimasukkan dalam kantong kresek berwarna hitam.
Kemudian juga 50 juta itu dimasukkan di dalam tas Sudarman.
Nah, uang 200 juta yang dimasukkan dalam kantong kresek itu pun dipecah atau dibagi dua.
Di mana 100 juta itu langsung diserahkan lewat Johnson Siburian kepada Hakim Kayat.
Dan 100 juta rupiah lagi itu disimpan di kantor Johnson Siburian seperti itu.
Dan kemudian pada 3 Mei.
Johnson Siburian langsung menyerahkan uang 100 juta rupiah kepada Hakim KYT di Pengadilan Negeri Balikpapan.
Sedangkan 100 juta lain itu masih ditahan dulu oleh Johnson Siburian seperti itu.
Dan inilah yang membuat KPK atau pimpinan KPK sangat menyayangkan adanya oknum seperti hakim, jaksa.
Ataupun juga pengacara.
Yang terlibat dalam pusaran kasus korupsi.
Di mana KPK juga meminta agar supaya Mahkamah Agung menindak tegas para oknum-oknum.
Atau mereka yang terlibat dalam lembaga peradilan yang terseret kasus korupsi.
Agar di kemudian hari tidak lagi terjadi perkara ataupun juga kasus seperti ini, Reinhardt.
Baik, Arman, satu nama yang cukup menarik adalah Johnson Siburian yang tadi juga Anda sebut-sebut.
Kalau kami cek kemudian profilnya selain pengacara, tentu nama ini adalah salah satu aktivis LSM.
Yang kemudian bergerak di anti korupsi.
Apakah tadi KPK sempat menyinggung mengenai sosok Johnson Siburian seperti apa?
Dan bagaimana kemudian ke depan setelah menetapkan sebagai tersangka langkah langkah KPK.
Apalagi untuk bisa mengembangkan penyidikan ke depan?
Mengenai profil daripada Johnson Siburian, pimpinan KPK Laode M. Syarif tidak begitu banyak menyinggung.
Apalagi menjelaskan kepada awak media Johnson Siburian terkait dengan aktivis seperti itu.
Namun yang pasti tadi KPK cuma menjelaskan bahwa siapa saja yang diamankan.
Lima orang yang diamankan dalam operasi tangkap tangan. Dan.
Tiga orang di antaranya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Lagi-lagi yang menjadi highlight oleh pimpinan KPK.
Mereka meminta supaya Mahkamah Agung tadi menindak tegas oknum-oknum tertentu.
Yang bekerja di lembaga peradilan yang terlibat kasus agar supaya nanti tidak akan ada lagi kasus serupa yang terulang seperti itu, Reinhardt.
Baik, terima kasih Arman Helmi untuk informasi.
Anda, kita akan tunggu apa perkembangan terbaru dari gedung KPK.
Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia.